Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Sleman, Daerah Istimewa.
Sejak lama di bumi Minangkabau.
Dan terakhir, lempar jipang untuk dibentuk kotak-kotak.
Itu tidak punya edukasinya sehingga mereka sering kali ya merugi ya.
Kadang-kadang tidak memperbolehkan kapal untuk berlaut sama sekali.
Ya kita sih dengan jaminan seperti itu ya.
Merasakan atau kemudian menggali rasa keadilan.
Karena mengingat ada beberapa genangan di beberapa daerah yang masih menggenangi.
Apakah ini memang didominasi di daerah Pulau Jawa saja atau merata, Pak?
Ini bagian dari persiapan 2024, Mbak, kampanye.
Pak Magdir? Iya, kalau saya sih melihatnya.